Bapak sama ibu semuanya salah orang. Salah orang gimana? Kami ada buktinya, Poleni. Sabar, sabar Bu, Ibu, sabar Pak. Kami nggak percaya kalau Bang Joni sama Poleni yang jadi babi ngepet.
Iya, dia pernah kasih makan aku.
Aku nggak percaya Bang Joni sama Porini jadi babi ngepet.
Masa sih orang sebaik itu jadi babi ngepet?
Anak-anak, kami memang harus membawa Bang Joni dan Poleni untuk diperiksa di kantor polisi.
Masalahnya nanti apakah Bang Joni dan Pok Leni itu benar atau bersalah, nanti setelah kami melakukan pemeriksaan.
Silakan Pak, lakukan aja tugasnya Pak. Silakan.
Kasian ya Bang Joni sama Mpok Leni.
Siapa tuh? Dia ke arah kuburan.
Enggak, ah, nggak mau ke kuburan, serem.
Aku juga, aku pengen pulang aja.
Rafa, beneran kamu gak mau ikut?
Ya udah, kalian pulang aja sendiri.
Kadang kadang berani kan pulang berdua sama aku.
Pada harus ke kuburan, mendingan kita pulang.
Ya udah kalau gitu Adam titip Rafa.
Oh iya, Pak RT.
Jadi nganterin Bang Joni sama Pak Leni nggak ke kantor polisi?
Loh, mana barudak oge eueuh?
Tadi ada Pak Rete.
Iya, enak geus eueuh.
Aduh, aduh Pak Rete, aduh, saya takut ada apa-apa, mendingan kita cari anak-anak dulu ya Pak Rete.
Hampir aja ketahuan.
Dikubur.
Gak tahu, Li.
Tidak.
gak tau lik
Ini kan semua uang sama perhiasan.
Orang yang tadi.
Suka ngambilin perhiasan warga.
Udah, kita kejar aja yuk.
Tapi kita harus kasih tahu ayah kamu dulu.
Udah gak ada waktu.
Ayo cepetan, nanti dia kabur-kabur loh.
Kadang aku takut nih.
Kok sepi banget?
Rafa jangan ngomongin yang serem-serem, Rafa.
Suara apa tuh?
Babi.
Ah, banyak pet.

Aku nggak bisa, nanti aku jatuh.
Aku juga takut.
Kita pakai sepeda ini aja, biar cepet.
Gawat, Rafa sama Adam dikejar babi.
Udah gak apa-apa, Ali. Aku bisa sendiri kok.
Mana sih, Pak?

Ayah takut.
Orang itu teh.
Tangkap, tangkap Pak RT.
Kali itu.
Kali.
Babi. Tenang, tenang. Kali tangkep.
Bukannya ini teman ayah ya?
Oh iya Pak Rete, itu Pak Wibowo.
Bella, ini tak ada urusan apa sama Bowo?
terus kamu kenapa sendirian yang lain mana
Itu suaranya Alik.
pak bopak pak bopak
Aduh, jangan main pukul aja tuh.
Ini kan babi yang sudah mencuri.
sampai jumpa lagi